Kapolda Metro Jaya Irjen Pol Fadli Imran emosi ketika melihat video seorang anggota Babin Kamtibmas dibentak-bentak debt collector.
Peristiwa ini terjadi saat debt collector hendak mengambil mobil pribadi milik selebgram bernama Clara Sinta.
Irjen Fadil memerintahkan jajarannya untuk merespon secara cepat jika ada aksi premanisme yang dilakukan para debt collector.
Darah saya mendidih itu saya lihat itu anggota dimaki-maki begitu.
Nggak ada lagi tempatnya preman di Jakarta.
Jangan mundur lagi.
Sedih hati saya itu.
Yang debt collector, debt collector macam itu, jangan biarkan dia lawan, tangkap.
Inilah video yang memperlihatkan adu mulut sejumlah debt collector yang hendak mengambil mobil pribadi milik selebgram bernama Clara Shinta.
Dalam video juga terekam salah satu debt collector membentak seorang polisi.
Yang sempat.
Memberi saran untuk menyelesaikan permasalahan di kantor polisi.
Tak terima dengan perampasan yang dialaminya itu, Clara Shinta pun melaporkannya ke Mapolda Metro Jaya pada Senin malam.
Menurut Clara Shinta, perampasan berawal saat sopir keluarganya dihampiri oleh puluhan debt collector dan merampas kunci mobil secara paksa.
Di salah satu apartemen di wilayah Jakarta Selatan beberapa waktu lalu.
Kita udah pertegas di situ bahwa.
Mobilnya boleh diambil aja kalau memang ternyata itu adalah memang barang yang memang digadaikan oleh pihak-pihak ya di belakang saya nggak bisa sebutkan.
Diambil, tapi tolong saya mau cek dulu 1 jam.
Tapi mereka nggak mau menunggu. Saya lihat ini preman.
Kasus seorang polisi yang dibentak debt collector ini pun mendapat perhatian Kapolda Metro Jaya Irjen Fadli Imran. Ini udah mulai agak merajalela di Jakarta ini. Sampai tadi malam saya tidur jam 3, darah saya mendidih itu saya lihat itu.
Ia mengaku darahnya mendidih melihat debt collector yang membentak seorang anggota Babin Kamtibmas.
Fadil memerintahkan jajarannya untuk merespon secara cepat jika ada saksi premanisme yang dilakukan para debt collector.
Saya lihat ini preman ini udah mulai agak merajalela di Jakarta ini.
Sampai tadi malam saya tidur jam 3, darah saya mendidih itu saya lihat itu anggota dimaki-maki begitu.
Nggak ada lagi tempatnya preman di Jakarta.
Jangan mundur lagi.
Sedih hati saya itu.
Yang debt collector, debt collector macam itu.
Jangan biarkan dia lawan, tangkap.
Jangan pakai lama.
Ini Kasat Serse, Kasat Serse ini jangan terlambat datang ke TKP kalau ada begitu.
Cepat respon, cepat tangkap itu yang preman-preman kayak gitu.
Debt collector itu kalau ada, ngomongnya kasar.
Termasuk yang order itu.
Siapa itu perusahaan leasing yang order itu?
Nggak boleh lagi debt collector yang menggunakan kekerasan.
Dak boleh lagi.
Saya perintahkan kamu ini.
Saat ini penyidik di Treskrimum Polda Metro Jaya tengah menyelidiki kasus ini.
Penyidik juga akan mendalami soal.
Dugaan tindak kekerasan yang dialami oleh debt collector.
Tim Liputan CNN.
Indonesia.
Gak ada urusan bullshit.